Banjir bandang yang terjadi di Trenggalek Selasa siang menghancurkan sebuah bangunan sekolah dasar.
Akibatnya puluhan siswa kini terlantar dan tak memiliki ruang belajar.
Sementara itu di Tuban, sebuah kapal pengangkut batu bara kandas akibat dihantam gelombang laut setinggi 5 meter.
Para guru SD Negeri 1 Bendoroto, Kecamatan Munjangan, Trenggalek dibantu warga berusaha menyelamatkan sejumlah perangkat pembelajaran.
Dari puing-puing gedung sekolah yang hanyut terseret banjir bandang.
Sejumlah buku pelajaran masih dapat terselamatkan meskipun dalam kondisi basah dan rusak.
Empat ruang SD ini hanyut terseret arus banjir Sungai Pelapar.
Detik-detik runtuhnya gedung SD sempat terekam oleh kamera salah seorang warga.
Ini kita kegiatannya yaitu menyelamatkan barang-barang yang sementara ini masih tersisa.
Kemudian anak-anak dikumpulkan jadi satu.
Di tempat tenda yang dibuat dari kemarin itu.
Akibat bencana ini, seluruh fasilitas sekolah tidak dapat digunakan untuk aktivitas belajar mengajar.
Untuk menampung para siswa, sekolah membangun kelas darurat di lokasi penampungan sementara.
Di pantai utara Tuban, sebuah tongkang pengangkut batu bara kandas bersama takbut penariknya.
Kedua transportasi laut ini tersangkut daratan pantai yang dipenuhi pasir dan batu.
Beruntung 10 anak buah kapal selamat dan tidak mengalami luka sedikit pun.
Peristiwa terjadi setelah tongkang melakukan bongkar muat.
Kapal tiba-tiba dihantam gelombang setinggi 5 meter.
Anak buah kapal sempat berusaha menurunkan jangkar tapi gagal.
Dalam kondisi genting, kapal justru mengalami mati mesin.
Akibatnya badan tongkang dan takbut terhempas ombak.
Hingga akhirnya kandas di pantai yang berjarak sekitar 3 km.
Kandas, kena ombak.
Kapal dari mana?
Mau ke mana ini, Pak?
Saat ini para anak buah kapal masih menunggu bantuan dari perusahaan pemilik kapal.
Rencananya evakuasi akan dilakukan jika cuaca kembali membaik.